RS, pelaku yang tega membunuh ibu kandungnya.
Digelandang ke Mapolres Cilacap, Jawa Tengah Kamis sore.
RS ditangkap warga bersama aparat kepolisian dan TNI.
Usai membunuh Wasitoh, ibu kandungnya.
Di rumah kontrakannya di Kelurahan Mertasinga, Cilacap hari Rabu.
Dari hasil pemeriksaan terhadap RS,
Polisi tidak menemukan adanya gangguan kejiwaan.
Bahkan pria berusia 23 tahun ini
Bisa menjelaskan kronologi kejadian secara sadar.
Dari keterangannya, motif pembunuhan ini.
Dilatar belakangi dendam lantaran tersangka.
Sering dimarahi oleh ibunya.
Selain berhasil menangkap tersangka,
Polisi juga menyita sebilah parang dan golok.
Serta pakaian korban sebagai barang bukti.
Dari pemeriksaan itu.
Tersangka itu luapan emosi.
Karena jarang diajak ngobrol.
Yang bersangkutan walaupun sudah membantu berjualan bubur.
Namun tidak dianggap sama keluarganya ini tadi.
Ini salah satu motif.
Jadi dia emosi yang sudah menumpuk kepada ibu kandungnya tersebut.
Itu yang menjadikan dia tega untuk.
Melaksanakan pembunuhan terhadap ibu kandungnya.
Kalau lagi nggak jualan.
Dimarahinnya paling disuruh jualan terus.
Hmm, gitu. Terus jualan. Terus jualan.
Tersangka akan dijerat dengan pasal 338 KUHP.
Tentang pembunuhan dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.
Imam Ambarwoto, Cilacap, Jawa Tengah.